Sesudah menyusuri sungai, saya pun bertemu dengan Ubek Kerei, seorang sikerei atau ahli pengobatan suku Mentawai.
Sikerei menduduki posisi terhormat dalam susunan masyarakat Mentawai.
Ubed Kerey dan keluarganya tinggal di sebuah umah, rumah adat di wilayah Matobek, Kampung Matotonan.
Di sinilah selama beberapa hari saya akan tinggal.
Besar bagi suku Mentawai. Rumah model panggung ini berfungsi sebagai balai pertemuan dan tempat digelarnya beragam upacara adat. Lantai uma terbuat dari batang nibung, dinding rumah dari kulit kayu, dan atapnya dari daun sagu. Tengkorak kera, rusa, dan babi hasil buruan.
Menjadi ornamen khas yang menghiasi umat.
Tak tertinggal, parang dan belasan kuali logam digantung di tiap sisinya.
Benda-benda ini menyimbolkan harta kekayaan pemilik rumah.
Pakaian suku Mentawai juga tergolong tradisional.
Kaum lelaki hanya memakai.
Abit, penutup tubuh bagian bawah dari serat kayu.
Perempuan mengenakan daun pisang kering yang disebut kalau dan kain panjang.
Tanah Mentawai terkenal dengan tato yang di wilayah ini lazim disebut titi.
Tato Mentawai dipercaya sebagai salah satu seni rajah tubuh tertua di dunia.
Saya pun diajak Ubek Kerei mencari bahan untuk membuat tato.
Tinta dibuat dari campuran bahan alami, yakni air perasan pelepah kelapa dan arang.
Bajak ini kenapa kalau laki-laki Mentawai harus ditato ini kenapa?
Ane ne kato kolobad niya, i mateo isi mattawoi. I mateo isi mattawoi, i kayottu.
Tubu. I mateu si matawai, i ale kayo tubu da punu leppe ia enda. Te si matawai. Sikenna ke anai sikenna leppe, tak mateu si matawai, ane si bucci.
Tato juga merupakan lambang status sosial di Mentawai.
Setiap gambar tato menceritakan pekerjaan dan asal usul seseorang.
Hanya Sikerei, pria yang boleh menato dan didahului dengan upacara adat.
Alat untuk membuat tato amat sederhana, yaitu patiti atau mata tato dan bebetu atau kayu pemukul.
Dilakukan dengan cara tradisional dan tanpa diberi obat bius.
Proses pembuatan tato memakan waktu sangat panjang serta penuh tetesan darah.
Namun, bukan hanya tato yang menjadi lambang suku Mentawai asli.
Bersama Bai Limai, istri Ube Kerei, saya diajari bagaimana menjadi cantik di lingkungan masyarakat Mentawai yang penuh pengorbanan.
Yang paling khas adalah giginya yang runcing-runcing.
Nah, ini gigi runcing itu sebagai simbol kecantikan putri-putri Mentawai.
Kalau mama sendiri sejak usia berapa diruncingkan gigi?
Sioko khupe.
Cokko ko pele ara fiatna.
Oto piat dalle iya, siokok hu pele piat.
Fiat na ara ka pasi fiat nia, momo nia, pafae.
To teu aku eda teu si mataoi.
Oh, tu. Sampe nangis.
Oh, usou de aku.
Tapoi kalui kubesi akhe tubuhku.
Tradisi mengukir gigi juga menjadi simbol keseimbangan antara tubuh dan jiwa.
Gigi runcing memudahkan wanita Mentawai memakan buah-buahan hutan dan hasil buruan.

Orang Mentawai percaya bumi adalah milik bersama.
Itu sebabnya alam harus dijaga dan dibagi rata.
Kepercayaan inilah yang membuat tradisi berburu menjadi keseharian orang Mentawai.
Terutama yang hidup terisolasi di hutan.
Menyiapkan panah untuk berburu.
Merupakan pekerjaan yang rutin dilakukan para pria Mentawai.
Sebelum berburu, mereka terbiasa membuat racun terlebih dulu.
Kulit kayu ragi dan cabai rawit digunakan sebagai bahan racun alami.
Proses pembuatannya pun masih sangat tradisional.

Satu yang ujungnya dari logam atau kuningan seperti ini.
Ini digunakan untuk berburu hewan-hewan besar seperti rusa dan babi.
Sedangkan anak panah yang runcing seperti ini.
Dari kayu digunakan untuk memangsa hewan-hewan kecil seperti monyet.
Dan meskipun ini sudah dilumuri dengan racun.
Dan nanti akan ditembakkan ke buruan.
Namun nanti hewan buruan yang sudah terkena racun ini.
Tetap aman dikonsumsi oleh manusia.
Masyarakat Mentawai meyakini hutan merupakan tempat tinggal roh leluhur.
Yang turut menjaga segala jenis tumbuhan dan hewan yang sangat berguna.
Bagi kelangsungan hidup manusia.
Kepercayaan ini dikenal dengan Arat Sabulungan.
Menebang kayu dan berburu tak bisa dilakukan sembarangan.
Ada tradisi yang dijaga.
Berupa kesepakatan adat yang dibuat untuk melindungi hutan.
Perjalanan saya bersama Ubek Kere dan para sikerei lain terus berlanjut.
Masuk lebih jauh ke dalam.
Hutan Pulau Siberut.
Ini tempat kubangan babi ya? Oh, lebu China ya nani, lebu ni baru. Lebu China, lebu ni baru ni ale lebu je. Oh. Jadi mereka datang lewat bawah sini, main-main di sini.
Sini. Oh, setelah itu mereka turun ke bawah atau langsung lari ke
Ini salah satu tanda.
Ada beberapa ekor babi yang ada di wilayah sini.
Ada kubangannya dan juga banyak sekali jejak babi yang ada di sini.
Cari lagi ke atas.
Setelah menyisir belantara, buruan pun mulai tampak.
Para sikerei mempersiapkan panah beracun mereka.
Busur panah dibuat dari batang pohon aren dan tali busur dari kulit baiko yang sangat kuat.
Setiap pria Mentawai piawai memanah.
Tidak hanya untuk berburu.
Tetapi juga untuk membela diri.
Kita teda. Oh. Nanti ini langsung dibawa pulang ke Uma. Oh, Itu tali ke Uma. Langsung ke Uma ya. Heeh. Atau mana mana kalau padi kita bang. Oh. Ibarat.
Makan, makan, makan dulu nam komita. Kita hukum tai sesen dah. Siap. Pak kita luat. Nah, ini sudah dapat babinya Bapak ya.
Sudah dapat babinya, buruan sudah dapat.
Capek juga jarinya.
Nanti di rumah tinggal kita masak, kita makan.
Sudah jadi pemburu?
Jadi pemburu bisa?
Bit bit lagek obat.
Jadi memang ketika berburu sambil cari obat.
Nah, apa ya buat lagi dulu ni?
Jadi sekali mendayung 2-3 pulau terlewati.
Berburu, nyari bahan makanan, sekaligus nyari obat yang nanti digunakan untuk rangkaian-rangkaian upacara maupun pengobatan yang ada di Uma nanti.
Bagi suku Mentawai, daun memiliki kekuatan magis untuk menyembuhkan dan menghidupkan.
Maka daun selalu ada dalam setiap upacara adat dan pengobatan.
Karena dipercaya dapat menghubungkan manusia dengan penguasa jagat raya.
Yang disebut Ulau Manua.
Nah, ini karena saya baru pertama kali berburu di hutan Mentawai.
Jadi diperlukan adanya sebuah upacara atau ritual untuk mengusir apabila ada roh-roh atau hal-hal gaib yang menempel di tubuh.
Jadi diusir dulu dari tubuh saya.
Supaya nanti di kemudian hari terjadi.
Dan nanti juga ada pengobatan ya, saya kira ya.
Untuk menghilangkan letih atau pegal.
Sehabis berburu tadi.
Alunan mantra, nyanyian penuh unsur magis, disertai bunyi lonceng pemanggil roh berkumandang memenuhi uma.
Pengobatan pun dimulai.
Sebetulnya sudah terbukti di masa lalu.
Sebetulnya. Tapi karena pernah suatu masa.
Kimia, kita agak.
Kembali lagi, dan saya pikir seiring dengan banyaknya contoh-contoh kesembuhan yang diberikan oleh pengobatan herbal, pengobatan alami ini.
Apa yang telah dikembangkan dimiliki orang Mentawai ini pasti punya makna yang luar biasa lagi.
Sikerei tidak hanya dibutuhkan untuk mengobati, tapi juga menjalankan peran sebagai penghubung manusia dengan roh leluhur.
Para sikerei dianggap bisa berkomunikasi dan melihat roh yang mendiami wilayah mereka.
Kebiasaan berburu dan keahlian mendengar suara alam tertuang dalam bentuk tarian.
Tarian ini biasanya disuguhkan dalam sebuah upacara dan praktik pengobatan.
Tarian Sikere ditujukan untuk menghibur roh.
Gerakan yang ditampilkan pun meniru tingkah hewan seperti monyet dan burung elang.
Tarian ini menggambarkan perdamaian antar suku.
Suasana malam pun ditutup dengan makan malam bersama para sikere.
Kami menikmati hasil buruan siang tadi dalam piring kayu lulak.

Ani mitang aja, semua ketawa.
Mentawai dikenal dengan peribahasa Masua Rere Masua Lolokat atau basah kaki, basah leher.
Yang berarti bila bekerja akan mendapatkan makanan, bila berusaha kebutuhan akan terpenuhi.
Itulah sebabnya suku Mentawai terbiasa bangun sangat pagi.
Lalu mereka mulai bekerja baik berladang maupun mencari makanan pokok, yakni sagu.
Dengan pongpong, saya diajak Ubek Kere, Bai Limai dan Jumet menyusuri sungai menuju kebun sagu milik mereka.
semua keluarga memiliki kemampuan untuk mencari makanan
Kebun sagu guna mencukupi kebutuhan setiap bulan.
Pohon sagu merupakan warisan, hasil denda, dan mas kawin.
Batang-batang sagu ditemukan jauh di dalam hutan.
Pohon sagu yang sudah berumur 8 hingga 10 tahun saja yang dipilih untuk ditebang.
Cara menebang pohon sagu harus memperhatikan arah jatuhnya agar tidak merusak pohon sagu yang lain.
Setelah tumbang, batang pohon sagu dipotong sepanjang.

Sejak kecil, anak anak suku Mentawai sudah diajari beragam keahlian.
Mulai berburu, berladang, hingga mengayunkan parang dan kapak.
Sagu yang sudah dipotong siap diolah di rumah.

sebelum kembang berburu dikawal
jika tidak dikawal berburu dikawal
setelah dikawal berburu dikawal
Umpamanya atau makan ketela.
Tapi sekarang ya, ketika bukti-bukti di.

Makan sagu itu bagus, makan ketela itu bagus.
Dan ternyata kandungan gizi dan karbohidrat semuanya itu juga tidak kalah penting daripada padi.
Apalagi ketika padi itu ternyata perawatan dan pengolahannya juga lebih complicated.
Nah, ternyata saya yakin ya, ada kemungkinan gerakan kembali ke tradisi lama.
Dalam konteks makan sagu atau makan ketela ini.
Sagu adalah makanan pokok masyarakat Mentawai yang diwariskan nenek moyang selain keladi.
Dalam tradisi Mentawai, sagu selalu hadir pada setiap perayaan dan upacara adat.
Baja, berapa bulan habis?
Basire de derere lefak akapri.
Jadi memang butuh harmonisasi gerakan biar bisa marut sagu nih.
Kalau enggak bisa saling dorong kita nanti, bajak ya.
Mengolah sagu memang bukan perkara gampang, apalagi secara tradisional.
Pengolahan sagu biasanya dilakukan dalam jumlah besar, beramai-ramai.
Dan membutuhkan waktu hingga sebulan.
Nanti air bekas perasan sagu ini dibiarkan mengering hingga tinggal endapan-endapan sagu saja.
Dan nanti endapan ini akan dijadikan tepung sagu yang siap untuk diolah menjadi makanan sehari-hari.
Tepung sagu yang sudah kering dihaluskan dengan saringan rotan.
Tepung sagu kering kemudian dimasukkan ke dalam wadah daun sagu.

Mengolah sagu di Mentawai berbeda dengan yang dilakukan di wilayah lain di Indonesia.
Di sini, sagu diolah dengan cara dibakar.
Jadi buat masyarakat Mentawai, sagu tidak hanya dijadikan sebagai bahan makanan pokok.
Tapi satu batang sagu memiliki banyak sekali kegunaan.
Mulai dari daun sagu yang digunakan sebagai alat pembuat atap rumah.
Hingga pelepah sagu yang digunakan sebagai tempat untuk menyimpan barang.

Dan sekarang saya nunggu sagu yang ini matang, Mama.
Keluarga Ube Kerei adalah salah satu dari sekian banyak suku asli Mentawai.
Yang masih mempertahankan tradisi nenek moyang.
Ada keseimbangan alam yang mesti dijaga dan ada warisan adat yang terus dirawat.